Media sosial diramaikan dengan keluhan warganet soal tiket pesawat yang dinilai sudah kelewat mahal.
Bahkan sampai ada yang membuat petisi, turunkan harga tiket pesawat domestik Indonesia.
Keluhan soal mahalnya harga tiket pesawat domestik saat ini ramai diperbincangkan di jagat Twitter dengan tagar tiket pesawat mahal.
Sejumlah warganet seperti akun @gilanforbit dan @justndsam misalnya mencuitkan keheranan mereka soal harga tiket pesawat domestik yang naik dua kali lipat.
Namun, tiket pesawat ke luar negeri bisa lebih murah.
Masih banyak warganet yang menyampaikan keluhan mereka soal mahalnya harga tiket pesawat.
Bahkan sampai ada yang membuat petisi turunkan harga tiket pesawat domestik Indonesia.
Dikutip dari situs change.org hingga sore tadi, sekitar 77 ribu lebih netizen.
Menandatangani petisi kepada Presiden Joko Widodo, Menteri Perhubungan, Menteri Keuangan, dan sejumlah CEO maskapai di Indonesia.
Terkait dengan polemik mahalnya harga tiket pesawat, mengutip dari detik.com,
Asosiasi Maskapai Dalam Negeri atau INAKA menegaskan rentang harga tiket pesawat yang ada saat ini telah mengacu pada aturan terkait batas atas tiket penerbangan yang diatur oleh Kemenhub.
Inaka juga memastikan maskapai yang tergabung dalam asosiasinya mematuhi dan berkoordinasi secara intensif.
Dengan Kemenhub dalam memastikan kebijakan penetapan harga tiket pesawat sesuai aturan yang berlaku.
Kemenhub RI melalui Permen Perhubungan Nomor 14 Garing 2016 telah mengatur mekanisme formulasi perhitungan dan penetapan tarif batas atas dan batas bawah penumpang pelayanan kelas ekonomi angkutan udara niaga berjadwal dalam negeri.
Tarif penerbangan naik, warga pengguna moda transportasi udara memprotes keras.
Apa dasar kenaikan tersebut? Sudah ada bersama saya di studio Tulus Abadi, Ketua Pengurus Harian YLKI. Selamat malam, Mas Tulus.
Selamat malam, Mas Yuda.
Terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia Prime News malam hari ini.
Dan di sambungan telepon sudah ada Sekjen INAKA melalui telepon. Saya berbicara dengan Pak Tengku Burhanuddin. Selamat malam, Pak Tengku.
Selamat malam Pak Yudi, selamat malam Pak Tulus.
Pak Tengku, saya langsung ke Pak Tengku dulu deh. Pak Tengku sudah baca banyak warga yang mengajukan petisi mengenai meminta tarif batas atasnya diturunkan kembali.
Pak? Begini, kita itu sebenarnya tarif batas atas itu kan yang dikeluarkan oleh pemerintah.
Dan kita mengikuti aturan-aturan yang ada.
Jadi aturan itu, selagi aturan itu dijalankan dengan baik, ya tentunya tidak ada masalah harusnya.
Sekarang ini kita mengetahui tarif batas atas itu aja kalau kita lihat ya sudah terlalu rendah.
Karena kenaikan-kenaikan baik avtur, ya.
Itu avtur, mata uang rupiah, dan pendukung-pendukungnya seperti misalnya bandara, air navigation, ya kan.
Mungkin juga dengan aftur ya.
Itu juga mempengaruhi semuanya.
Belum lagi adanya inflasi, ya kan.
Jadi itu yang kunci utamanya, makanya tarif itu yang diperlakukan oleh Kementerian Perhubungan itu sebenarnya untuk kita.
Ya, itu masih.

Nah, di lain pihak, ya masyarakat itu harus memahami bahwa tarif itu tarif.
Tapi kalau dibayarnya lebih mahal oleh masyarakat, itu bukan hanya kena maskapai aja.
Di situ ada namanya passenger service charge.
Passenger service charge itu ya cukup mahal juga untuk bandara.
Masing-masing bandara itu beda-beda.
Di situ juga ada namanya PPN, ya kan.
Nah, itu dibayar oleh penumpang.
Di situ juga ada namanya insurance ya.
Ya, itu juga dibayar oleh penumpang.
Dan itu tidak, itu uangnya semuanya bukan untuk maskapai.
Tapi tiket yang dibayar itu bukan semuanya untuk maskapai.
Nah, ini masyarakat memang harus mengetahui juga.
Jadi harganya kalau misalnya harga tiket itu 100, PPN-nya 10 sudah harga tiket 1 juta, PPN-nya 10 sudah 110 harus bayar masyarakat.
Ya, tambah lagi PSI-nya.
PSI-nya kalau penerbangan.
Misalnya di bandara tertentu macam Soekarno-Hatta, mungkin bisa lagi tambah 100 lagi, dan 200 tambah.
Dari harga 1 juta tadi udah 1.200.000.
Belum lagi insurance-nya.
Jadi at the end ya yang dibayar oleh masyarakat itu bisa 1.200.000.
Padahal yang untuk maskapai itu cuma 1 juta.
Jadi ini harus dipahami.
Oke, saya ke Pak Tulus.
Pak Tulus, Anda setuju dengan variabel-variabel tambahan tadi yang PPN, insurance, kemudian juga apa namanya beberapa.
Variable seperti aftur yang fluktuatif harganya. Bagaimana Anda melihat hal ini?
Ya, memang ini dua hal yang menurut saya keduanya rasional ya.
Di satu sisi tuntutan masyarakat untuk meminta diturunkan tarif batas atas tiket pesawat itu saya kira juga hal yang rasional.
Karena faktanya tiket pesawat itu memicu inflasi.
Tahun kemarin kan cukup signifikan ketika tarif pesawat tinggi.
Kemudian inflasi dari komponen.
Tarif pesawat itu cukup signifikan.
Nah, ini kalau naik lagi memang bisa inflasi lagi dan artinya bisa mempengaruhi daya beli masyarakat.
Karena saat ini ketergantungan masyarakat menggunakan pesawat sebagai moda transportasi itu sangat tinggi.
Karena semua rute, semua tujuan, semua destinasi sekarang ada pesawat sehingga masyarakat sangat tergantung dengan pesawat.
Kedua, pesawat selama ini tarifnya kan masyarakat menikmati tarif yang murah.
Sehingga ketika ada kenaikan akibat berbagai komponen yang disebutkan oleh Pak Tengku tadi, mungkin masyarakat mengalami shock juga ya.
Apalagi untuk rute-rute yang jauh.
Kami juga banyak menerima keluhan dan masukan dari masyarakat khususnya yang di Indonesia Timur.
Dari Papua misalnya ke Jakarta dan lain sebagainya.
Bisa mendekati 5 juta untuk sekali jalan.
Nah, ini artinya memang tuntutan itu hal yang rasional.
Tapi di sisi lain apa yang disampaikan oleh Pak Tengku.
Itu juga rasional.
Karena memang bisnis pesawat itu bisnis yang setahu saya memang sangat padat modal dan resiko tinggi.
Sehingga memang harus hati-hati dalam memberikan treatment terkait dengan tiket pesawat.
Jangan sampai maskapai mengurangi biaya operasional karena revenue-nya berkurang.
Dan kemudian bisa mengurangi aspek aspek teknis yang berbuntut pada safety.
Tetapi saya kira juga Kemenhub.
Mesti juga mengevaluasi efisiensi di masing-masing maskapai misalnya.
Apakah tingginya tarif itu karena ada faktor inefisiensi di maskapai yang bersangkutan?
Atau memang pure masalah technical atau masalah-masalah yang memang berkait dengan operational cost.
dan di sisi lain soal besaran tarif

pemerintah harus mereview lagi terkait dengan efisiensi
Ke Pak Tengku, kalau Pak Tengku tadi mendengarkan dari Pak Tulus adalah.
Pemerintah harus mereview lagi terkait dengan efisiensi.
Apakah ini memang operasional cost tadi dari pesawat yang memang beroperasi?
Kemudian apakah memang beban aftur masih selalu menjadi salah satu barometer ketika menaikkan harga?
Bagaimana Anda menyikapi hal ini?
Salah satunya mungkin bumerang mungkin nanti ke depannya ketika masyarakat jadi beralih ke moda transportasi lain.
Dan itu justru merugikan maskapai penerbangan sendiri, Pak.
Begini, kalau menjalankan suatu penerbangan itu bukan menjalankan seperti bus.
Bus itu mungkin murah ya kan.
Dan ini kalau penerbangan itu biayanya cukup mahal.
Harga pesawat aja sudah mahal.
Kedua, biaya variabelnya itu seperti namanya.
Ya kan, habis itu biaya-biaya lainnya, technician dan lain-lainnya, insurance itu juga tinggi.
Ya kan, ini semua ini.
Berpengaruh terhadap cost daripada penerbangan.
Jadi maskapai penerbangan kita ini sekarang ini boleh katakan kelihatannya waduh hebat gitu ya.
Tapi di dalamnya mungkin sudah sakit kanker gitu kan.
Ya, kita tidak mau maskapai penerbangan kita ini ya karena kita berpikir untuk kepentingan.
Tentunya dunia penerbangan berkepentingan juga untuk bangsa kita bisa menghasilkan connectivity.
Apalagi yang terdiri kepulauan-kepulauan.
Biasanya harga harga tiket yang seperti sekarang ini naik itu dari tahun yang lalu juga ada.
Tahun kemarin juga ada, tapi tidak ada panik seperti ini gitu kan ya.
Jadi kalau saya melihat ya, kalau kita lihat di media sosial banyak muncul-muncul ini ya kita harus mempertanyakan.
Kenapa tahun yang lalu, 2 tahun yang lalu, 3 tahun yang lalu selama ini tidak ada masalah gitu.
Tiba-tiba ada problem ini mengekspos sesuatu yang atas menamakan seolah-olah semuanya.
Merasa dirugikan. Ya, ini yang saya herankan gitu, Pak.
Ya, ketika saya ke Pak Teguh lagi, Pak, ini kalau kita bicara mengenai tarif tiket mahal ya sebenarnya.
Selain tadi ada beberapa variable, kemudian salah satunya tentang masalah dolar, kemudian juga aftur.
Adakah keuntungan lain nih buat saya mungkin ya sebagai pengguna jasa transportasi udara ketika ada tarif batas atas?
Apakah memang ada jaminan dari Inakca sendiri, Pak?
Hah? Maksudnya jaminan.
Ya, jaminan ketika harga naik kan pasti masyarakat berpikir, waduh naiknya cukup lumayan signifikan gitu.
Begini, begini. Kalau kita maskapai penerbangan itu, kita tidak bisa memikirkan.
Wah, kalau dia naik langsung dia untung, cari untung. Nggak bisa.
Karena pada waktu lagi reda, lagi off season, itu harga tiketnya biasanya ya tidak tinggi.
Jadi itu perhitungan-perhitungannya itu selama satu tahun. Selama satu tahun itu dia harus menghasilkan sekian duit gitu misalnya kan.
Ya, kalau dia nggak menghasilkan duit, dia akan masalah. Ya kan, kalau masalah dia tidak bisa bayar misalnya.
Coba kalau bisa lihat, mungkin dia utang masih ada, nggak bisa bayar utang.
Kepada Pertamina, nggak bisa bayar utang kepada Angkasa Pura, nggak bisa bayar utang.
Kepada namanya Airnav, nggak bisa bayar utang kepada DHW Sawat.
Itu menjadi masalah, ya kan? Masyarakat kan tidak pernah tahu hal-hal seperti itu.
Yang lihatnya cuma di permukaannya saja gitu.
Coba ya kalau masyarakat-masyarakat, apalagi yang di media sosial, yang petisi-petisi.
Suruh dia bikin penerbangan lah, ya kan? Biar dia paham.
Sekarang ini penerbangan, maskapai penerbangan ini tidak ada yang baru.
Yang ada yang lama-lama aja. Kenapa tidak ada yang baru?
Ya, karena dia tahu bahwa risiko bisnis penerbangan ini sangat sangat sensitif sekali gitu, ngerti nggak?
Jadi ya saya nggak ngerti petisi-petisi yang sekarang mengatakan banyak masalah-masalah.
Dengan hubungan dengan tarif apa semua, apa kita mesti jual murah terus kita bangkrut semua?
Atau kalau kita nggak usah biar maintenance dan lain sebagainya. Apa itu mau?
Ya, serba salah. Kita mau berbuat sesuatu yang lebih baik,
Tapi dia anggapnya, waduh ini mahal, dirugikan. Nanti kita apa mau jadi macam angkot gitu.
Ya, nggak bisa.
Kita diatur di dunia internasional itu diatur jadi semuanya.
Baik, Pak Teguh.
Sekarang di Pulau Jawa itu, kalau seandainya masyarakat merasa mahal, ya silakan.
Sekarang toll road sudah ada, naik aja toll road, nggak ada masalah, ya gitu kan.
Oke Pak Teguh, nanti kalau setelah jeda saya juga ingin bertanya mengenai adanya lagi tarif tambahan untuk bagasi.
Bagi para penumpang di salah satu maskapai, apakah ini memang kenaikan harga tiket yang terselubung?
Ataukah memang ini sebuah kebijakan mereka untuk mengantisipasi?
Tadi beberapa variable.
Naikkan Mas Tulus nanti akan berbincang lagi terkait hal ini.
Cnn Indonesia Prime News akan kembali saat lagi, tetaplah bersama kami.
Ya, Anda masih di CNN Indonesia Prime News dan kita masih membahas tentang kenaikan tarif pesawat.
Sudah layakkah bagi konsumen terutama para pengguna moda transportasi udara?
Masih bersama Tulus Abadi, Ketua Pengurus Harian.

Sekjen INAKA melalui sambungan telepon.
Saya ke Mas Tulus sendiri. Mas Tulus, kalau tadi dikatakan Inaka nggak perlu tahu apa masyarakat mau take it or leave it gitu.
Kasarnya berapa variable itu harusnya memang sudah menjadi komponen yang mendasar dari ketika pemerintah menaikkan tarif batas atasnya.
Kemudian juga masalah aftur, segala variable lain. Apakah memang masyarakat tidak perlu mempunyai hak untuk mengetahui itu?
atau mereka memang harus terima
ya pertama justru memang masyarakat harus dipercayakan
Masyarakat harus diberdayakan, konsumen harus diberdayakan agar mengetahui hal ehwal persoalan struktur tarif sebuah angkutan umum.
Termasuk dalam ini struktur tarif pesawat.
Ya, karena justru itulah atas informasi bagi konsumen.
Sehingga konsumen pada titik tertentu menjadi konsumen yang cerdas, berdaya akibat menggunakan produk yang dia ketahui.
Nah, terkait dengan batas atas dan batas bawah sebuah tarif itu memang semua moda transportasi di Indonesia.
Termasuk kereta api misalnya yang monopolistik itu menggunakan pola batas atas dan batas bawah.
Nah, fungsinya apa atau filosofinya apa? Agar kalau batas atas itu untuk benchmarking agar tarif itu tidak terlalu mahal oleh konsumen.
Artinya operator tidak semena-mena menaikkan tarif karena ada regulasi yang memayunginya.
Sehingga hanya angka itulah yang perlu dimaksimalkan.
Sehingga di sinilah sebenarnya dituntut peran regulator Kementerian Perhubungan untuk mengawasi.
Mengawasi kinerja dari operator maskapai agar tidak ada yang melanggar ketentuan tarif batas atas.
Dan kedua, terkait dengan batas bawah, ini juga sangat penting agar masing-masing maskapai tidak saling banting harga dan kemudian mematikan maskapai yang lainnya.
Dan itu sering terjadi. Tahun-tahun yang lalu banyak maskapai yang menggunakan batas bawah, sebawah-bawahnya, kemudian mematikan pesaingnya.
Nah, ini yang seperti ini tidak boleh.
Nah, itulah fungsi dari batas atas dan batas bawah.
Tapi bukan hal yang mungkin formulasi batas bawah dan batas atas ini direvisi, bisa dinaikkan dan juga bisa diturunkan.
Bergantung kepada situasi dan kondisi komponen sebuah tarif dipengaruhi oleh apa.
Misalnya ketika aftur turun sangat rendah, bisa aja itu berpengaruh untuk terhadap formulasi tarif.
Atau kemudian kurs rupiah yang sekarang trennya menguat.
Bisa saja juga menjadi upaya untuk merevisi batas atas.
Tapi ini kan fluktuatif.
Juga harga minyak mentah dunia misalnya yang itu sangat berpengaruh.
Saya kembali ke Pak Teguh. Pak Teguh, kalau kita tadi sempat saya singgung sedikit terkait dengan maskapai penerbangan yang menerapkan ongkos ataupun tarif tambahan untuk bagasi.
Bahkan untuk yang 30 kg mencapai Rp900.000.
Apakah ini sebenarnya bentuk dari kenaikan harga tiket yang tidak transparan yang dibebankan kepada publik?
Atau seperti apa ini, Pak?
Begini, masyarakat itu harus memahami bahwa di Indonesia itu ada tipe-tipe, tiga tipe. Ya, tiga tipe dalam mengoperasikan untuk secara komersil itu, yaitu pertama namanya full service.
Seperti contohnya Garuda Indonesia, Batik Air.
Ya kan? Habis itu ada namanya masih seperti Sriwijaya Air.
6R.
Ada namanya no frill.
No frill itu sama dengan LCC.
Jadi untuk diketahui, kalau seandainya Garuda itu diwajibkan ya dalam peraturannya itu adalah 20 kilo itu sudah termasuk dalam biaya dia, ya kan? Ya.
Kedua, kalau bicara medium itu 15 kilo.
Kalau no frill itu tidak.
Jadi Nufril itu dia bisa saja mengusulkan, ya, membebankan biaya bagasi itu.
Sejumlah tertentu tergantung masing-masing maskapai.
Selama ini beberapa maskapai LCC itu tidak melakukan karena itu sebagai suatu capture market ya yang dia lakukan supaya masyarakat penumpangnya bisa menjadi lebih banyak.
Tapi dalam kondisi-kondisi yang supaya mungkin seperti saat ini, mungkin mereka melihatnya, waduh, saya dalam keadaan tidak begitu baik saat ini.
Jadi dia bisa aja merubah dia punya strategi.
Dan dia tidak melanggar peraturan.
Kalau dia melanggar peraturan tentu Kementerian Perhubungan sudah mempunish dia gitu kan.
Jadi ini kan kita ikut peraturan apa kita mau suka-suka hati.
Kalau peraturannya mengatakan seperti itu ya kita ikutinlah.
Kalau kita peraturannya tidak boleh mengatakan tidak, ya kita ikutin.
Tapi peraturannya seperti itu.
Jadi ini yang masyarakat harus memahami.
Jadi sekarang ini pemilihannya kan lebih mudah.
kalau merasa keberatan
keberatan, ya kan, ya tidak ada pemaksaan.
Bahwa you harus terbang dengan pesawat penerbangan.
Dia punya hak untuk memilih.
Gitu ngerti nggak? Ya, baik, Jadi kan kita, kalau bandara itu cuma satu.
Harus mendaratnya misalnya di Bali ya nggak bisa mendarat tempat lain.
Ya Bali kan gitu.

Banyak, ada 13. Dia bisa pilih yang mana dia.
Mau kan.
Kan. Jadi jangan karena dia nggak mau naik ini, dia mau naik ini, terus dia masalahkan, nggak bisa dong itu. Itu gimana kita? Ya, saya ke Pak.
Pak Tulus terlebih dahulu nih Pak Teguh.
Pak Teguh, kalau tadi Pak Teguh mengatakan ini memang sebenarnya adalah bagaimana dari kemampuan masing-masing manajemen maskapai.
Ketika kenaikan harga aftur.
Kemudian beban-beban yang semakin meningkat.
Kemudian persaingan tadi ketika mereka perang tarif gitu ya Pak.
Dan kenaikan bagasi ini sebenarnya lumrah, tidak melanggar dari peraturan Menteri Perhubungan seperti itu.
Yang saya khawatirkan sebenarnya adalah.
Kumulasi dari dua kenaikan, lini kenaikan itu menjadi sangat berat bagi konsumen.
Dan kemudian secara ekstrim jangan-jangan pertama bisa lebih mahal dibanding tarif yang disebut tadi Pak Tengku itu.
Full services, ada Garuda, ada Batik segala macam.
Sementara yang no frill tadi bisa lebih mahal karena terakumulasi dalam dia menggunakan tarif batas atas yang naik.
Dan juga ada bagasi berbayar.
Ini lalu bedanya apa dengan kategori yang full services?
Misalnya di carbon service dan segala macam.
Tapi yang no frill atau yang LCC ini tarifnya naik, ada bagasi naik, tapi tidak memberikan servis yang standar dengan yang diterapkan di full services gitu.
Ini yang saya kira menjadi kurang adil di dalam implementasi di lapangan.
Ya, Pak Teguh, ada tanggapan mengenai hal ini terkait dengan
Bagasi yang bertambah, harusnya servis juga bertambah gitu.
Itu kan kalau servis kita sudah tahu, kita naik LCC kondisinya seperti ini.
Kita naik di luar negeri juga sama ya kan.
Jadi bukan di Indonesia saja yang berlaku ini.
Jadi kita kan benchmarknya apa yang dilakukan di luar negeri, bahkan di luar negeri itu bisa lebih mahal.
Tapi tergantung kita. Jadi supaya penumpang itu ya sekarang ini harus teredukasi lah.
Saya bisa ngerti apa yang dimaksud Pak Tulus.
Yang penting ada pengaturan-pengaturan.
Jangan misalnya SS baggage-nya apa bagasinya itu nanti kalau ditambah dengan 15 kilo misalnya, itu sama dengan medium service gitu.
Jadi itu yang harus diatur.
Nah, itu yang perlu diatur ya memang itu ya.
Sekarang ini kan baru diatur pembebasan bagasi.
Nilai uangnya nggak pernah nggak ada diatur.
Memang tidak diatur.
Di dalam undang-undang juga tidak diatur.
Yang diatur itu yang tarif.
Tarif itu adalah ya kalau kita naik terbang ya tarif ya.
Tapi ada turunnya lagi karena ada tadi di undang-undang juga ada mengatakan full service, medium service, dan no frill.
Nah, itu ada hubungan dengan aturan kargo bagasi yang boleh diangkut, yang dapat free oleh kepada penumpang.
Memang kita ini sekarang ini kan undang-undang maupun lain sebagainya itu kan ya.
Kalau kita tidak dengan kemajuan zaman, dengan kritisnya mungkin konsumen dan lain sebagainya, ini kan tentu ada perubahan-perubahan.
Yang kita dasarnya itu Kementerian Perhubungan itu dasarnya kan undang-undang.
Jadi undang-undang itu ya harus diikutin gitu, ngerti nggak?
Jadi kembali lagi itu masalahnya sekarang ini ya, kalau nanti suatu penerbangan itu dia menjual katakanlah akhirnya melebihi daripada full service.
Nggak ada yang mau naik dia.
Banyak orang naik ya pasti yang pakai full service.
Ngapain gua naik gitu kan gitu.
Saya seperti itu.
Baik, Pak Tengku.
Jadi masyarakat juga harus memahami hal seperti itu, ngerti nggak?
Ya, terima kasih Pak Teguh untuk perbincangannya malam hari ini.
Tapi kita masih akan berbincang lagi dengan Pak Tulus, satu pertanyaan terkait dengan ini kembali ke hukum pasar berarti ya.
Kalau tadi Pak Teguh bilang ya udah masyarakat terserah kalau mau dapetin service bagus, mereka memilih pesawat dengan service yang full maximum ataupun medium.
Ataupun nanti mereka tambahan dari low cost carrier dengan komparasi penambahan baggage tadi.
Bagaimana terakhir rekomendasi Anda dari YLKI?
Ya, saya kira memang secara ekstrim ini tidak ada regulasi yang dilanggar.
Kecuali nanti ditemukan adanya pelanggaran-pelanggaran yang saya kira kita tuntut untuk regulator lebih awas, lebih kuat untuk mengawasi operator ini.
Kedua, bahwa dengan adanya penerapan tarif batas atas yang tinggi oleh maskapai.
Penerapan tarif bagasi.
Itu saya kira harus dikompensasikan.
Bentuk-bentuk pelayanan yang lebih fundamental.
Dalam hal ini misalnya soal on time performance.
Karena salah satu keluhan utama konsumen sebagai penumpang pesawat udara adalah on time performance maskapai kita yang dianggap kurang baik.
Ya, terutama yang selama ini dianggap rajanya delay dan segala macam.
Menurut data yang saya peroleh bahwa misalnya untuk 10 pesawat, 10.
Maskapai di dunia yang menempati 10 besar maskapai yang tepat waktu misalnya.
Itu nggak ada satupun maskapai dari Indonesia.
Nah, ini kan artinya ada persoalan bahwa performa on time performance dari maskapai kita masih perlu ditingkatkan lagi.
Jangan sampai kemudian sudah menggunakan batas atas, ada bagasi berbayar, atau full services dan segala macam.
Tapi on time performance belum menjadi prioritas gitu.
Selain masalah keselamatan juga.
selain mas laka selamat tanjung juga
Kalau keselamatan itu no compromise.
Tidak ada ruang sedikit pun untuk sisi keselamatan.
Ya, baik, terima kasih Mas Tulus untuk informasinya dan perbincangannya.
Dan juga tadi sudah berbincang dengan Teguh Barudin, Sekjen INAKA melalui sambungan telepon.
Kalau kita bicara mengenai tarif naik yang saat ini selalu dikeluhkan oleh masyarakat terkait dengan pesawat, tarif batas atas.
Memang hukum pasar akan menentukan pesawat mana yang akan tetap dipilih oleh masyarakat.
Tapi ketika tarif naik juga harus diimbangi dengan performa dari pesawat itu sendiri.
Tadi punctuality ataupun bagaimana mereka tetap memberikan pelayanan optimal terkait dengan ketepatan waktu.
Selain juga no kompromis untuk masalah keselamatan dan juga servis yang memuaskan bagi masyarakat.
CNN Indonesia Prime News segera kembali, tetaplah bersama kami.